Petinggi partai politik yang tergabung dalam Koalisi Perubahan.
Melakukan pertemuan di sebuah pulau di Kepulauan Seribu milik Ketua Umum Nasdem Surya Paloh Jumat lalu.
Pertemuan tersebut dihadiri Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono beserta Sekjen.
Lalu Ketua Majelis Syura PKS, Salim Segaf Al-Jufri.
Serta Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Hingga Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Yang didampingi oleh sejumlah ketua DPP Nasdem.
Ketua DPP Nasdem Taufik Basari yang turut hadir dalam kesempatan tersebut menyebut. Itu sudah menjadi ranahnya Pak Anies.
Pertemuan ini awalnya ditujukan untuk memberi simpati kepada Nasdem.
Saat Menteri Kominfo Johnny Plate ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Karena kasus korupsi Menara BTS.
Namun ia tak menampik jika pertemuan ini juga turut membahas nama calon wakil presiden.
Yang akan diusung oleh Koalisi Perubahan untuk mendampingi Anies Baswedan.
Banyak hal yang kita diskusikan ya.
Kondisi terkini ya.
Situasi demokrasi di Indonesia.
Bagaimana kemudian kita menghadapi permasalahan-permasalahan yang timbul.
Di waktu-waktu terakhir ini.
Jadi banyak hal ya.
Termasuk juga ya.
Cawapres dan sebagainya itu juga bagian dari.
Poin-poin yang mungkin menjadi bahan diskusi pada saat itu.
Lembaga survei Fixpol merilis peta kekuatan calon.
Wakil Presiden 2024 di Provinsi Jawa Timur.
Dari rilis survei pada Rabu siang,
Nama Menko Polhukam Mahfud MD mengantongi dukungan paling tinggi.
Disusul Ketum PKB Muhaimin Iskandar.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
dan Lanyala Matiliti.
Menggunakan metodologi multistage random sampling.
Pada periode 9 hingga 16 Mei 2022.
Dengan jumlah responden sebanyak 840 orang.
Elektabilitas Mahfud MD sebagai cawapres berada di urutan teratas.
Disusul Mohaimin Iskandar.
Dan Lanyala Mataliti.
Dari tiga poros yang ada.
Ada 4 tokoh politik yang ada di Jawa Timur.
Yang saya melihat bahwa punya potensi untuk menjadi cawapres.
Anies, Ganjar maupun Prabowo.
Kemudian Abdul Muhaimin Iskandar.
Kemudian Khofifah, Indar Parawansa dan LaNyalla Mattalitti.
Jadi empat tokoh Jawa Timur ini.
Yang dalam potret survei kami yang kami lakukan di periode Mei ini,
Potensial untuk mendapat suara yang signifikan.
Yang belum menentukan sikapnya dalam survei ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.